Muhammad Rafli Setiawan, asal Jakarta, kelas 1 SMP, umur 13.
Pertama, saya kenal game Free Fire ini dari teman saya.
Dulu dia main, saya ngeliat kayaknya enak, saya mainin, saya download.
Saya diajarin cara-caranya gimana, gimana, gini-gini, formasi gitu.
Nah, di situ saya main, main, main, main.
Nah, habis itu pas 2019 udah mulai masuk dunia kompetitif.
Dan di situ pertama kali ikut turnamen offline Jakarta.
Di situ juara 3. Nah, di situ lanjut lagi latihan, latihan, latihan.
2021 terus latihan turnamen-turnamen, daftar, ikut.
Turnamen offline lainnya. Nah, terus latihan-latihan.
Kemarin ada PON ini daftar, lolos, akhirnya bisa mewakili DKI Jakarta.
Kalau nyatuin chemistry sih latihan aja sih, sering-sering main bareng.
Main bareng, ikut turnamen-turnamen bareng, sampai nanti akhirnya udah.
Seringnya bisa ikut turnamen-turnamen gede.
Pagi biasanya olahraga, olahraga, habis olahraga mandi, habis mandi makan, makan.
Nah, di situ udah istirahat sebentar, siangnya sampai sore latihan turnamen-turnamen gitu.
Pertamanya sih dimarahin ya, soalnya main game mulu, jarang makan gitu, telat makan.
Nah, terus tiba-tiba pas lolos PON ini izin ke orang tua.
Pertamanya kan nggak boleh itu, gara-gara umur saya masih segini kan.
Saya ngubungin bank ofisial dari DKI-nya. Nah, terus ngomong sama orang tua.
Begini-begini, ini nanti misalnya bisa kalau misalnya juara bisa inilah punya buat nanti masuk SMA atau SMK-nya gampang.
Nah, di situ dia izinin, yang penting jangan lupain sholat atau kewajiban.